Kita ke Tangerang Selatan setelah sempat menjalani perawatan di salah satu rumah sakit swasta Tangerang Selatan akibat terpapar COVID-19.
Ketua KPU Tangerang Selatan meninggal dunia pada Sabtu dini hari.
Jenazah langsung dimakamkan menggunakan prosedur penanganan COVID-19.
Toro meninggal akibat terpapar COVID-19.
Tetangga dan kerabat mulai berdatangan guna melayat dan menyatakan bela sungkawa terhadap keluarga.
Almarhum yang akan berusia 41 tahun esok hari meninggal setelah terpapar COVID-19.
Jenazah Bambang Dwitoro dimakamkan di tempat pemakaman umum khusus COVID-19 di kawasan Jombang, Ciputat, Tangerang Selatan dengan menggunakan prosedur penanganan COVID-19. Pak Bambang sendiri bahwa ini meninggal karena COVID kan begitu. Dan dari

jombang ciputat tangerang selatan dengan menggunakan prosedur penanganan covid sembilan belas